Saat penetapan sebagai presiden terpilih di KPU, Prabowo Subianto melemparkan gurauan ke Anies Muhaimin.
Jika ia pernah merasakan kekecewaan seperti yang dialami keduanya saat ini.
Prabowo menambahkan, dalam kontestasi pasti ada yang menang dan kalah.
Mas Anies, Mas Muhaimin, saya pernah berada di posisi Anda.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.
Tapi ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Namanya bukan pilihan untuk rakyat.
Dan saya terima kasih kepada Mas Anies dan Muhaimin.